Sekarang ada anak jalanan yang lagi menuju ke Jakarta Timur dari Jalan Raya Bogor.
Kebetulan banget kita juga di daerah situ.
Ya, lo aturnya gimana brengseknya? Lo tau yang harus lo lakuin kan?
Ada anak aja yang.
Bro, gue butuh kepastian.
Kalau emang lu berdua memang benar-benar serius mau gabung dengan Black Cobra.
Karena itu gue bawa lo berdua ke sini.
Lex, ada motor kebut.
Lu dengar suara ngebut itu?
Mereka sedang ngebut ke arah sini.
Sekarang juga kalian siap-siap.
Begitu motor itu lewat, kalian langsung susul dia.
Dan kasih peringatan pada dia.
Jangan seenaknya di wilayah Black Cobra.
Aku
Woi, minggir lo. Minggir, woi.
Sri, dipikir-pikir bener oge.
Omongan si Mang Diman.
Saumur-umur bibi mah baru ngeliat tukang ojek mah mawa motor gede jiga kitu.
Atuh da bayaran jeung ongkos ojekna oge tidak saimbang, Sri.
Bener eta teh tukang ojek?
Nggak tahu juga sih itu tukang ojek apa bukan.
Masa atuh tidak tahu, kamu teh nanya atuh cari tahu. Aduh.
Jadi gini Bira ceritanya.
Tadi nih pas lagi Sri beli sayur-sayuran di pasar nih kan. Terus kan Sri naik ojek dari pasar. Set.
Tengah-tengah perjalanan tiba-tiba ojeknya mogok.
Iya, terus abangnya nggak tanggung jawab.
Tiba-tiba, syung, motornya si Broding itu lewat.
Ya udah sih, stopin aja. Stop.
Sri pikir dia tukang ojek.
Eh, taunya nggak tahu apaan.
Tapi dia baik, Bi Ira.
Dia mau nganterin Sri pulang.
Itu kan namanya rezeki ya, Bira.
Dan kata orang tua rezeki nggak boleh ditolak.
Betul pisan, rezeki mah jangan ditolak.
Asli mantak jauh.
Rezeki jeung jodoh.
Eta mah lamun kitu.
Tapi Sri eta ngomong-ngomong, tukang ojek yang nganterin kamu tadi.
Pas pisan cocok yang kamu.
Terus kayaknya dia suka deh sama Sri.
Oh, gitu Sri.
Tadi pas lagi di jalan, dia nanya-nanya.
Mas Tri udah nikah belum?
Terus udah punya pacar belum?
Udah punya ini punya itu gitu.
Sudah, terima saja si bording itu.
Dan kamu teh bilang kalau kamu juga suka sama dia, ya.
Ya montong digendong ari kaberatan mah.
Oh, gawe ngagagandong.
Eh, siapa yang mau gendong Ira?
Lama sudah berat.
Kamu tuh harus hati-hati dalam mencari calon pacar atau calon suami.
Kamu tuh harus tahu.
Babat, bibit, bebet, bobot.
Heuh, maneh nu kudu dibebeutkeun Diman.
Tapi daripada Mang Diman.
Jauh pisan, Sri.
Lelaki yang nganterin kamu tadi mau.
Kasep eta make motorna beli badag gitu euy.
Tidak juga yang di sebelah kita.
Motor saja tidak gablek.
Gablek sepeda saja dikasih sama Agan.
Terus kerjaannya juga sama kayak kita pembantu.
Beungeutna pas-pasan deui geus.
Bisa dipermak juga kumaha kumaha.
Gak bisa jajanin.
Males jelema na deui ah.
Jiga kabogoh kamu tadi kan lalaki kamu nanti nganterkeun.
Eta mah pasti di mana-mana ya.
Lalaki nu boga motor gede mah.
Pasna teh orang jegut, orang beunghar, kaya.
Eh, nanti juga Diman punya motor gede.
Ya bener baik.
Sakitnya ku di sini di.
Di ubun-ubun sudah sampai ubun-ubun.
tidak aku di sini waduh
sekarang kembali pak
Jarang-jarang lo ditraktir. Makasih, Pak.
Kalau menurut gue ya,
Kayaknya Haikal itu makin ke sini kayak makin.
So jagoan banget deh tuh orang.
Bahkan mereka gak mikirin kita loh.
Coba kita lihat aja kayak kemarin.
Pas kita berhenti di rumah makan, kita mau makan.
Dia malah gak mau.
Mereka gak mikirin kita lapar apa?
Dia malah mau balik ke warung Babe.
Iya juga sih, Tris.
Emang jujur aja ya, kemarin tuh gue lapar banget.
Tapi untungnya lo ngajak gue makan.
Kalau enggak, mungkin gue udah masuk angin kali sekarang.
Gue rasa emang dia terlalu egois aja, men.
Kalau menurut gue sih ya, dia itu yang bener-bener gak cocok jadi ketua.
Seenggaknya ya boy lah.
Ya jelas lah, Mondi cocok banget.
Makanya sampai sekarang gue setia sama dia.
Tapi sekarang, lo itu bukan ikutin Mondi lagi.
Yaudah deh, gue cabut duluan ya.
Udah amat belum nih?
Iya Tris, gue juga sorry banget ya.
Gue juga duluan.
Lo.
terima kasih pak ya
terima kasih pak ya
Sekarang ada anak jalanan yang lagi menuju ke Jakarta Timur dari Jalan Raya Bogor.
Kebetulan banget kita juga di daerah situ.
Ya, lo aturnya gimana brengseknya?
Lo tau yang harus lo lakuin kan?
Ada anak aja yang kita bisa hajar.
Sebaiknya kita biarin
Icin dan Ivan yang menghajar mereka duluan.
Biar mereka nggak pada kabur.
Sebentar lagi anak aja bakal lewat sini.
Ini kesempatan buat kalian.
Kalian buktiin kalau kalian benar-benar keluar dari anak aja.
Begitu mereka datang, kalian langsung hadang mereka.
Langsung hajar.
Kenapa lu pada diam?
Inilah Black Cobra.
Ini baru geng motor.
Di sini nggak boleh ada yang takut.
Mereka datang.
Aku
kau menjaga kakak